Oi. Sudah dialur skemanya. Anu jalur masuknya untuk pasien.
Semua sudah siap, sudah diatur semua.
Artinya warga tidak perlu khawatir.
Tetap berobat, seperti biasa. Seperti biasa. Iya. Adalah Komandan. Oi. Ya, untuk
Masyarakat yang mau ke rumah sakit, mau apa, tetap kita prioritaskan.
Yang penting melaporkan, IGD tetap kami buka juga.
Kalau misalkan ada masyarakat mau datang, tinggal lewat saja.